Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Yogyakarta selalu memiliki pesona yang memanjakan mata, hati, dan rasa.

Yogyakarta juga memiliki banyak desa wisata yang bisa menjadi alternatif untuk menghabiskan waktu di Indonesia aja.
Salah satunya adalah Desa Wisata Nglanggeran, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Yang hanya berjarak 25 km dari pusat kota Yogyakarta.
Desa Wisata Nglanggeran telah dianugerahi berbagai macam penghargaan.
Hingga terpilih sebagai desa wisata berkelanjutan dari
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Terakhir, Desa Nglanggeran juga menjadi salah satu wakil Indonesia dalam ajang Best Tourism Village UNWTO.
Salah satu unggulan desa wisata Nglanggeran adalah keberadaan Gunung Api Purba.
Dengan ketinggian puncak mencapai 700 meter di atas permukaan laut.
Lokasi ini sering menjadi tempat untuk melakukan panjat tebing atau trekking naik ke atas gunung.
Gunung ini disebut Gunung Purba karena terbentuk puluhan juta tahun yang lalu.
Dengan batuan yang bervariasi dan masuk dalam kawasan Geopark Gunung Sewu.
Untuk bisa mencapai ke puncak api purba dibutuhkan waktu 60 menit berjalan kaki.
Namun jika tidak ingin mencapai puncak,
Kita masih bisa menikmati pemandangan dari 5 lokasi lain yang dijadikan titik istirahat.
Meskipun butuh perjuangan untuk bisa sampai di sini,
Namun itu semua terbayarkan dengan pesona Desa Nglanggeran di atas Gunung Api Purba.
Di wilayah Gunung Api Purba ini juga terdapat satu keunikan.
Yakni terdapat sebuah dusun yang hanya dihuni oleh 7 kepala keluarga.
Tak lebih dan tak kurang.
Dusun yang disebut sebagai Kampung Pitu ini masih mempertahankan kepercayaan dan budaya secara turun-temurun.
Usai mengeksplorasi Gunung Api Purba dan Kampung Pitu,
Saya beristirahat sejenak di homestay yang telah menetapkan protokol kesehatan ketat.
Dengan harga Rp150.000 per malam, kita akan disuguhi pemandangan alam yang mempesona.
Dan merasakan makanan dan minuman khas desa wisata Nglanggeran.
Saya jadi penasaran ingin melihat proses pembuatan minuman coklat dan dodol coklat khas Desa Wisata Nglanggeran.
Tapi ganti baju dulu.
Kakao merupakan tanaman khas desa Nglanggeran.
Salah satunya adalah dodol coklat.
Makanan ini terbuat dari santan, tepung beras, serta coklat.
Setiap bahan kemudian diolah sehingga menghasilkan produk yang berkualitas.
Nah, ini dia nih dodol yang udah jadi diproses.
Mbak Rani, boleh aku cobain dodol coklat?
Silahkan, Mbak.
Nah, sekarang saya mau cobain dulu nih dodol coklat Desa Nglanggeran.
Sampai coklatnya berasa.
Ya.
Terus juga kenyal banget, jadi nggak keras terus.
Apa keras banget teksturnya gitu.
iya jadi memang ini semi basah tetapi tidak basah banget mbak
hmm ini semi basah
Tetapi tidak.
hmm enak enak
Banget, Mbak. Ini.
Mie basah namanya.
Selain dodol coklat, kakao di Desa Wisata Nglanggeran juga diolah menjadi minuman coklat bubuk dengan berbagai varian.
Selama pandemi, Gria Coklat Nglanggeran tetap buka dengan waktu terbatas.
Namun kita juga tetap bisa membelinya secara daring melalui akun Instagram @gria.coklat.nglanggeran.
Selain coklat, warga desa juga mulai mengembangkan bisnis susu kambing etawa.
Saya pun penasaran mencoba melihat bagaimana proses pembuatannya.
Pak, saya boleh coba ya, Pak ya?
Oh, boleh, silakan.
Silakan. Nih.
cucu tangan dulu ya
Cuci tangan dulu ya.
Sampai kering.
Ya, Pak. Sampai kering ya, sudah sampai kering. Iya. Hah? Oke, silakan.
Sekarang saya mau coba nih merah susu kambing Sapera. Bisa nggak ya?
Setelah susu kambing diperah, kemudian diproses dengan alat yang masih sederhana.
Untuk diubah menjadi susu dalam bentuk bubuk agar lebih tahan lama.
Meski demikian,
Semua produk susu kambing dari Geo Etana telah mendapatkan sertifikasi dari Badan Pengawas Obat dan Makanan, sehingga terjamin keamanannya.
Produk ini dapat pula kita peroleh melalui akun Instagram @geoetana_pt.
Dengan beli kreatif lokal produk UMKM khas Desa Wisata Nglanggeran, kita turut membantu ekonomi warga sekaligus bangga buatan Indonesia.
Pandemi memang berdampak besar terhadap jumlah wisatawan yang berkunjung ke Desa Nglanggeran.
Namun, warga desa kini telah bersiap untuk menyambut wisatawan saat kembali diizinkan.
Kami saat ini, di saat pandemi ini juga menjadi momentum kami untuk berbenah.
Berbenah dalam arti salah satunya adalah belajar terus meningkatkan kapasitas SDM kami masyarakat desa untuk nanti di saat pandemi ini ataupun di saat sudah diperbolehkannya kegiatan wisata ini buka.
Kami sudah mencoba ataupun kami sudah berusaha menyiapkan segala sesuatunya.
Keindahan alam, keramahan warga, buah tangan khas nan unik, serta tempat yang nyaman untuk beristirahat bisa didapatkan di Desa Wisata Nglanggeran.
Wisata terbaik hanya di Indonesia aja.